Terima kasih Anda masih bersama kami.
Hilang kendali saat melaju dalam kecepatan tinggi.
Sebuah mobil dinas kepolisian sektor Sagaranten,
Kabupaten Sukabumi menghantam pohon dan sebuah angkutan umum.
Yang sedang parkir di pinggir jalan.
Kerasnya benturan membuat mobil terbalik dan hancur.
Tiga orang anggota kepolisian yang berada dalam mobil.
Langsung dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan.
Sebuah mobil milik kepolisian sektor Sagaranten Kabupaten Sukabumi.
Menghantam sebuah pohon dan angkutan umum.
Yang sedang parkir di Jalan Raya Sukabumi Palabuhan Ratu.
Diduga mobil kehilangan keseimbangan akibat melaju dalam kecepatan tinggi.
Kerasnya benturan membuat mobil polisi terguling.
Dan tiga orang anggota polisi di dalamnya mengalami luka-luka.
Ada 3 personil di dalam, tapi alhamdulillah hanya luka ringan.
Ya, kendaraan saja.
Mungkin yang perlu perhatian kita untuk segera perbaiki.
Dan saya sendiri juga selaku Kapolsek.
Akan bertanggung jawab untuk kendaraan angkot ya, masyarakat yang kena.
Mobil polisi yang terbalik kemudian dievakuasi ke unit Laka Lantas Polres Sukabumi.
Sementara tiga anggota polisi yang mengalami luka ringan.
Dirawat di RSUD Sekarwangi, Cibadak.
Ahmad Fikri, Sukabumi.